Petugas kesehatan hewan dari Dinas Pertanian Kabupaten Deli Serdang melakukan penyuntikan.
Antibiotik dan vitamin pada ternak sapi yang terpapar penyakit mulut dan kuku atau PMK pada
Hari Rabu. Pengobatan dilakukan pada 45 ekor sapi terserang PMK yang digembalakan secara alami di
Perkebunan kelapa sawit perusahaan swasta Kebun Bergepang di Desa Batu Lokong, Kecamatan Galang,
Deli Serdang. Di lokasi ini digembalakan ribuan sapi milik warga desa setempat dan Desa Naga.
Timbul, Kecamatan Tanjung Morawa. Seluruh ternak sapi yang diserang merupakan ternak yang digembalakan.
Secara alami di perkebunan kelapa sawit maupun hutan tanpa dikandangkan. Sapi yang digembalakan.
Hingga Rabu, petugas kesehatan hewan di Deli Serdang telah menangani
Ternak yang terserang PMK, sedangkan 32 ternak yang terpapar pada 2 hari terakhir belum diobati.
Kita saat ini telah melakukan penyekatan, dan satu lagi kita himbau kepada peternak agar
Mengurangi intensitas pengembalaan sehingga penularan dapat.
kita lakukan untuk menurunkan kemampuan penularan dan penanganan dapat kita lakukan untuk menurunkan kemampuan penularan dan penanganan dapat kita lakukan untuk menurunkan kemampuan
dengan baik sebaik baiknya
PMK pertama kali dilaporkan petugas kesehatan hewan di Kabupaten Deli Serdang.
Pada 1 Mei lalu.
Pertama kena minggu yang lewat, Pak. Dia.
Agak payah makan.
Selanjutnya setelah itu, Pak?
Bapak sendiri awalnya tahu nggak Pak itu kena PMK misalnya Pak?
Karena sebelum kita kena, orang udah ngasih tahu dulu karena punya kawan udah kena duluan.
Jadi kita sebaik dengar dapat kayak gini langsung kita panggil keswannya, Pak.
Artinya dalam seminggu nyebar ke 6, bisa cerita Pak?
Dalam seminggu itu dia pertama kena 2 ekor, terus nambah-nambah sampai 6 ekor.
Ya dampaknya terlalu merugikan lah Pak.
Karena kalau ada PMA ini kan PMK, ternak-ternak kami yang untuk korban ini agak susah menjualnya gitu, Pak. Bahkan tak bisa dijual. Bahkan.
Bahkan tidak bisa dijual.
Harapan kami kepada pemerintah, Pak, agar supaya adalah memberikan obat-obatan sekaligus vaksinasinya, Pak.
Stok antibiotik dan vitamin tinggal untuk 500 ekor sapi.
Padahal dibutuhkan sedikitnya 10.000 dosis.
Untuk sapi yang sakit maupun kontak erat.
Bantuan tambahan petugas kesehatan hewan juga sangat dibutuhkan Deli Serdang.
Karena setiap hari, tim hanya bisa mengunjungi satu lokasi guna mencegah penyebaran penyakit ini melalui petugas.
Agus Supratman, Deli Serdang, Sumatera Utara.